Untuk mengetahui situasi terkini sudah terhubung melalui sambungan telepon dengan Bupati Mandailing Natal Muhammad Jakfar Sukhairi Nasution.
Selamat sore Pak Bupati, bagaimana kondisi saat ini banjir yang melanda di wilayah Mandailing Natal?
Selamat sore. Kondisi terkini dari 23 kecamatan yang paling parah terkena dampak banjir yaitu.
Kecamatan Muara Batang Gadis, dan Kecamatan Natal.
Sampai detik ini kita sedang berada di lokasi menuju akses di Jalan Lintas Sumatera.
Ada beberapa titik longsor yang belum bisa kita lalui.
Kemudian di Kecamatan Muara Batang Gadis ada 4 desa yang belum saat ini belum mampu kita evakuasi.
Namun kita sudah koordinasi dengan.
Dan Ramil bahkan kepolisian untuk melakukan evakuasi darurat agar warga kita dapat diungsikan.
Hingga saat ini bagaimana cuaca di sana, Pak? Apakah masih terus terjadi hujan dengan intensitas yang sangat tinggi?
Cuaca di sini sebagian hujan, namun relatif agak mendung.
Kita nggak mendung.
Tentunya kita harus lebih waspada.
Karena banyak kondisi jalan yang rusak.
Kemudian beberapa desa di Karakara 4.
Kemudian ada beberapa desa Lubuk Kapundung 1, 2.
Kutarim Baru dan Rantau Panjang. Sama sekali.
Itu belum bisa kita lalui, Bu.
Pak Bupati, berapa banyak sejauh ini warga yang terdampak akibat banjir?
Apakah mereka ini sudah mendapatkan bantuan begitu?
Alhamdulillah sampai sekarang ada beberapa di Karakara, alhamdulillah sudah bisa mendapat bantuan.
Kemudian di Sulang Aling, 4 desa, insya Allah sedang berupaya, Bu.
Tapi dari informasi yang kita dapat dari Kecamatan Marapatangga.
Tadi sebagian besar masyarakat sudah mulai mendapatkan bantuan.
Kami sendiri juga Forkopimda, Pak Kapolres, Pak Dandim juga jalan dari ibu kota kabupaten ke Muara Batang Gadis.
Menempuh jarak sekitar 6 jam.
Kami sendiri terjebak longsor di daerah Batang Natal, Bu.
Sejauh ini apakah sudah ada laporan Pak warga yang meninggal dunia ataupun dinyatakan hilang?
Sampai saat ini belum ada laporan, namun beberapa kondisi masyarakat kita yang mengungsi sudah sedikit sakit-sakitan.
Kemudian agak logistik, drop logistik juga agak sedikit terkendala.
Kalau korban jiwa sampai detik ini belum ada, Bu, kita dapat laporan.
Tadi Anda katakan memang ada beberapa titik yang belum bisa dijangkau.
Bagaimana selanjutnya, pihak mana saja begitu yang diterjunkan untuk melakukan
Evakuasi para korban banjir?
BNPB sudah turun ke Mandailing Natal, kemudian besok barangkali Bapak Gubernur, Pak Kapolda atau Pak Pangdam, karena berhubung cuaca buruk, beliau belum bisa melakukan kunjungan ke tempat bencana.
Ya barangkali itu.
Posko pengungsian Pak di letak lokasinya di beberapa titik di sana atau seperti apa yang mungkin bantuan yang paling banyak dibutuhkan oleh para pengungsi saat ini?
Saat ini masyarakat kita sedang mengungsi di tempat-tempat tinggi, di pegunungan.
Kalau untuk saat ini kita kemudian di Kecamatan Natal juga masyarakat kita sudah mengungsi di seputar Bukit Bendera.
Jadi untuk pos-pos pengungsian sebenarnya belum ada yang kita tetapkan karena sulitnya jangkauan ke tempat lokasi.
Baik, dengan status sekarang yang ditetapkan oleh pemerintah setempat adalah status darurat, begitu Pak, apa yang menjadi fokus dari pemerintah saat ini?
Apa yang menjadi fokus dari pemerintah saat ini setelah ditetapkannya status darurat di sana?
Fokus kita penyelamatan warga, Bu, yang bagaimana.
Kita melakukan evakuasi dari lokasi banjir, kemudian penanganan di bidang kesehatan.
Kemudian himbauan terhadap masyarakat yang di daerah aliran sungai, kemudian di lereng-lereng gunung agar melakukan kewaspadaan.
Karena saat ini Mandailing Natal tetap dalam posisi cuaca mendung sekali, Bu.
Terima kasih Pak Muhammad Jafar Sukairi Nasution.
Bupati Mandailing Natal telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia News.
Baik, baik, terima kasih, Bu.